Tadi gue dengar orang ketawa.
Nggak ada siapa-siapa.
Lo masa gak kenal gua?
Memang badan dan pipi gue udah agak kurus.
Lino terlibat kejahatan.
Ini gue bener-bener gak nyangka.
Bisa terlibat kejahatan.
Kimi juga dicelakain.
Enggak.
Gue harus tolongin Sisil dulu.
Ah, enggak.
Gue gak mungkin ninggalin Kimi dalam keadaan kayak gini.
Kimi bertahan, Kimi, gua datang, Kimi.
Kimi, Kimi, Kimi, sadar, sadar.
Kim, Kim, jangan tinggalin gue.
Kenapa gue baru nyadar kalau selama ini
Kimi, please, gue gak mau kehilangan lo, Kim.
Perbuatan baikmu sudah cukup banyak.
Masa hukumanmu berakhir.
Kek, maksud kakek apa hukumannya berakhir?
Artinya kamu memang sudah berubah.
Darren anak baik.
Bahkan kamu tidak menganggap lagi.
Hari-hari kemarinmu sebagai hukuman.
Hah? Gue udah kurus.
Kakek, kenapa gue jadi gendut lagi, kek?
kenapa kenapa nih aduh
aduh aduh aduh
Di sini kurus, di sana gendut.
Darren, wajah dan tubuhmu memang sudah kembali seperti semula.
Tetapi bayangan itulah yang akan selalu kamu lihat kalau kamu bercermin.
Itu sebagai peringatan bahwa kamu pernah gendut.
Terima kasih, Kek. Terima kasih.
Memang harus begini, supaya Darren nggak khilaf lagi.
Berani-beraninya dia nyekap gue di sini.
Si Hani pasti punya rencana jahat nih.
Dia pasti dalam bahaya.
Glacio, kalian ada di mana sih?
Glacio, jangan kelamaan main di hutan lo.
Ditaksiran sama penunggunya baru tau rasa lo.
Hah? Itu kan Kimi.
Eh, tapi itu cowok siapa ya?
Kok Glacio nggak ada?
Ki, mau dong.
Eh, Dok, jangan bengong aja.
Bantuin gua bawa Kimi ke villa.
Kok dia kenal sama gue sih?
Hahaha, gue jadi gak enak nih.
Ternyata ketenaran gue sampai masuk ke dalam hutan juga.
Aduh, Kimi, malang.
Sih nasibnya.
Ya ampun, kalau gue
Anak saya yang
Perhatian sama gue ya? Kok sepi banget ya?
Tapi TV masih nyala.
Apa mereka lagi nyariin gue?
Pelan-pelan, bentar lagi udah nyampe depan pintu kok. Ayo, ayo.
Ah, itu suara mereka.
Duh, Glacio, lo tuh dari mana aja sih? Lo tuh mesti tahu, Kimi tuh tadi hampir kelelep.
Eh, Dok, gue tuh disekap sama betina-betina Cheers Tiger itu.
Dan asal lo tahu ya, mereka tuh bikin markas di villa sebelah.
Dri, kok lo gak ngasih tahu sih?
Gue juga gak tahu gitu loh, kan gue udah lama gak berteman sama mereka. Gimana sih lo?
Udah, kita mendingan ngurusin Kimi aja dulu sekarang ya.
Yuk, sini sana.
Tapi Han, sekarang sih gue udah males mikirin si Kimi, ya kan, Dek?
Iya. Ada yang lebih menarik tuh di villa sebelah.
Belum di booking orang, ya gak, ya gak?
Yap, benar banget. Eh, Han, daripada dia bengong di sana, karuan kita aja ke sini. Gimana?
Iya, bener, kita aja.
Eh, cewek-cewek bawel kayak ikan bawal. Lagi pada ngomongin apaan sih?
Lino, lo nggak perlu tahu deh, ntar rebutan lagi sama kita.
Lino gitu loh.
Tadi gue dengar orang ketawa.
Nggak ada siapa-siapa.
Gue Darren. Lo masa gak kenal gue? Memang badan dan pipi gue udah agak kurus.
Daripada lo sendirian di sini.
Heh, mendingan lo berdua pada istirahat di kamar sebelah yang udah disediain.
Tapi ntar Kimi gak ada yang nungguin.
Aduh, kan ada Todo sama Glacio.
Glass, mendingan kita istirahat juga yuk.
Si Kimi udah tidur ini.
paling dia bangun bangunnya nanti malem
Kalau nggak besok pagi. Hari ini tuh udah bener-bener tegang banget.
Bentar ya, Dok.
Pusing banget. Aduh, gue kayak mimpi aja deh masih hidup.
Untung ada Darren.
Tuh, gue harus berterima kasih nih sama dia.
Kita kan juga baru ngobrol-ngobrol bentar.
Yogurtnya aja masih banyak.
Gue buatin jus kiwi ya, mau nggak?
Gue udah kenyang.
Oh, ini udah malam banget.
Belum kok, belum malam banget.
Lagian kan lo belum cerita.
Lu tinggal di mana, terus sekolah di mana, mobil lo apa, nomor telepon lo berapa, ya kan?
Ya ampun, gua kan udah bilang.
Gue tuh satu sekolahan sama lo semua.
Lo tuh lucu banget sih.
Kecoa, kecoa, kecoa.
Semua masih pada tidur lagi.
Mereka tuh pada nggak lapar apa ya?
Gue aja tuh udah lapar banget.
Tapi pasti mereka semua tadi pada panik deh ngurusin gue.
Kok dia udah gak kelihatan lagi ya?
Kimi, lu udah sehat, Kim?
Siapa sih?
Udah, kita di dalam aja.
enggak enggak enggak
Duduk sini, duduk sini.
Tapi gue aja gak kenal sama lo.
Lo tuh siapa sih?
Eh, denger ya.
Gue emang nyaris mau tenggelam.
Aduh, lo tuh jangan nambah-nambahin stres gue deh.
Beginilah gua dulu sebenarnya.
Sampai-sampai gue ketemu kakek-kakek sakti yang ngubah gue jadi gendut.
Ada yang mau gue tunjukin juga ke lo.
Tapi harus setelah jam 12 malam.
Kok mesti jam 12 malam sih?
Jangan-jangan di villa ini ada.
Ih, gue takut.
Daripada lo ketakutan.
Gimana kalau kita cari